Dame Grumble bagian 3. Pohon apel melihat Dame yang baik dan Harold mengawasinya. Mengapa mereka memperhatikan? Kenapa mereka
Memperhatikanmu. Ah, aku bertanya hal yang sama. Fum, apakah menurutmu raja menginginkan apel emasmu? Dia tidak tahu tentang itu. Benar, tapi jika dia tahu. Ini belum menjadi emas. Oh, oh, oh, oh, oh, itu tepat.
Mereka. Baiklah, dia ingin semua apel dan... Aku benar. Apa? Kenapa dia menginginkannya?
Dame yang baik memberitahu mereka tentang putri yang sakit dan ingin apel dan bahwa panen kerajaan telah gagal.
Tapi bagaimana denganmu? Apakah kau tidak ingin apel emas?
Yang mengejutkan mereka, Dame tersenyum.
Kesehatan putri, kesehatan dan kesejahteraan siapa pun didahulukan.
Pohon apel cukup senang dengan ini dan tidak mengatakan apa-apa lagi.
Para prajurit segera mengumpulkan apel merah yang bersinar itu.
Nyonya, apa yang kau inginkan sebagai imbalan untuk apel itu?
Aku tidak menginginkan apa pun selain pemulihan dan kesehatan sang putri.
Dan Herald pun tercengang. Dia mencoba membujuknya untuk mengambil beberapa kantong emas atau mungkin beberapa hadiah berharga.
Tentunya kami tidak bisa begitu saja.
Mengambil apel darimu dengan gratis.
Anggap saja mereka sebagai hadiah untuk putri.
Dan ketahuilah bahwa kebahagiaannya adalah kebahagiaanku.
Ya, kau memang wanita murah hati dan baik hati.
Aku tidak ragu, putri akan sembuh sempurna dengan berkatmu.
Setelah mengumpulkan semua apel, Herald dan tentara berangkat ke istana.

Tahu, aku ingin sekali melihatnya, tapi aku tidak menyesali keputusanku.
Di istana, apel dikupas, dipotong, dan sedang dalam perjalanan untuk disajikan kepada putri kecil.
Apel, apel, ayah.
Millie, sayangku, apel itu ada di sini.
Para pelayan membawa apel itu.
Aroma memenuhi ruangan dan tidak lama setelah Putri Millie menciumnya.
Matanya mulai berbinar.
Raja dan para dokter menyaksikan dengan heran saat dia berusaha untuk duduk.
Baunya enak sekali.
Aku mohon, tolong berikan.
Meskipun dia tidak menyentuh satupun hidangan yang dimasak oleh koki kerajaan.
Dia mau memakan apel itu.
Oh, aneh sekali.
Seolah-olah nafsu makannya tidak pernah hilang sama sekali.
Pipinya merona merah jambu.
Wow, wahai anakku, ambil apa lagi?
Ayo. Pelayan segera membawakan apel lebih banyak lagi.
Ini enak sekali. Aku bisa merasa sehat kembali.
Apakah itu karena apel atau hadiah cinta murni?
Atau jika buah itu memang memiliki keajaiban, kita tidak akan pernah tahu.
Dalam 2 hari, sang putri pun sembuh. Dia bangun dan menari dengan kesehatan yang baik dan riang.
Oh, ayah, aku merasa sangat segar, seolah-olah aku sedang berada di awan.
Hahaha, aku bisa melihat itu. Tapi sayang, bukankah kau
Seharusnya istirahat.

Ayah, ada yang ingin aku lakukan hari ini.
Kembali ke rumah Dame yang baik, Freo memamerkan karyanya.
Bukankah ini indah?
Mereka cukup indah dan detailnya begitu rumit.
Aku menghabiskan banyak waktu untuk yang ini. Aku harap ada seseorang yang bisa mengajariku.
Kau sudah sangat baik. Maukah kau mengukir potretku?
Wuhu, lakukan tanpa daun dan kau akan berusia 90 tahun saat kau menyelesaikannya.
Aku melihat kereta raja. Dia menuju ke sini.
Terkejut, Freo dan ibunya bergegas menemui tamu kerajaan mereka.
Salam wanita baik, apa kau orang yang memberi anakku apel?
Iya, Yang Mulia, aku senang melihatnya sehat. Aku merasa.
Jauh lebih baik berkatmu.
Aku sangat berterima kasih padamu. Kau tahu, Millie tidak punya teman.
Dan aku mungkin terlalu sering menyuruhnya belajar dan bertanggung jawab.
Karena itu dia jatuh sakit.
Kehidupan sang putri sangat sulit.
Milly menunjuk ke kuda kayu kecil itu.
Ini sesuatu yang aku.
Raja tercengang pada keahlian yang berbakat.
Dan itu juga dari anak lelaki yang begitu muda. Dia segera melihat karya-karya lainnya.
Anak muda, apa kau ingin datang ke istana dan belajar seni ukiran kayu dari master tukang kayu kerajaan?
Freo tidak bisa mempercayai yang didengarnya. Ini adalah mimpi yang menjadi kenyataan.
Tentu saja, kau dan ibumu bisa tinggal di sana.
Setidaknya itu yang bisa kulakukan untuk rasa terima kasihku.
Bagaimana menurutmu, Freo?
Oh, menyenangkan. Aku akan punya teman untuk bermain.
Dan hari untuk pergi tiba.
Ho, ho, aku akan merindukanmu.
Berhentilah, kau menyebabkan angin puyuh.
Kau dan angin bisa mengunjungi kami kapan saja.
Oh, tentu aku bisa.
Hahaha, pohon apel, jaga dirimu baik-baik. Dan angin utara, bawakan aku berita dari waktu ke waktu ya.
Kau dapat mengandalkanku. Wuhu!
Kau selalu ingin hidup kaya, Dame, dan Freo juga mendapatkan mimpinya. Sampai jumpa dan hidup bahagia di istana.
Freo dan Dame yang baik segera tiba di istana.
Dan disambut dengan hangat.
Freo, kau datang. Akan kuajak kau berkeliling. Kita ke mana dulu ya?
Ya, aku ingin melihat area tukang kayu.
Aku berharap untuk sesuatu yang lebih menarik. Tapi kita bisa pergi ke sana, ayo.
Sementara Freo dan sang putri pergi, Dame yang baik berkeliling di sekitar istana yang indah.

Cantiknya, pohon apel benar. Aku sedikit bersemangat untuk tinggal di sini.
Dia segera terbiasa dengan gaya hidup istana. Layanan kerajaan dan kekayaan selalu membuat mereka terkesan.
Ibu, bukankah makanannya enak?
Freo senang bekerja dengan tukang kayu kerajaan.
Dia belajar begitu banyak.
Dari mekanisme baru hingga membuat mainan, dia sungguh menjadi perajin kayu yang hebat.
Ibu, lihat yang kupelajari hari ini.
Aku akan pergi menunjukkan ini kepada Milly.
Freo dan Millie sekarang tidak terpisahkan. Anak lelaki pendiam dan gadis keras kepala menjalin persahabatan yang baik.
Pelajaran putri sangat membosankan.
Jika kerajaan barat tahu bagaimana itu diatur, mengapa aku harus tahu itu juga?
Hahaha, Milly, aku juga punya sesuatu.
Oh, apa yang dilakukannya? Bisakah kita mengerjai ayah dengan itu?
Mereka juga cocok untuk menimbulkan masalah. Angin utara mengunjungi Dame yang baik dari waktu ke waktu.
Apel sangat merindukanmu. Ini dia mengirimmu hadiah.
Betapa indahnya, berikan dia cintaku.
Tentu saja, angin timur tidak menyukaiku berada di sini. Sampai jumpa. Wuhu!
Seiring berlalunya waktu, Freo tumbuh menjadi pemuda tampan berusia 17 tahun dan merupakan salah satu pemahat kayu terbaik di kerajaan.
Putri, kau di sana.
Setelah pelajaranmu, aku akan memberikanmu hadiah.
Benarkah? Akan aku tunggu.
Millie yang cantik sekarang berusia 15 tahun dan persahabatan mereka masih kuat. Namun, Dame yang baik tidak begitu bahagia.
Angin timur jauh lebih sejuk dan lembut, cukup membosankan dibandingkan dengan angin utara.
Supnya tidak enak seperti di rumah. Entah bagaimana.
Tinggal di sini rasanya tidak enak.
Sementara istana itu megah dan berkilauan, Dame yang baik mendapati dirinya mendambakan hidupnya yang sederhana.
Aku merindukan apel dan cara cerdasnya, angin utara dan perilakunya yang ricuh. Aku rindu rumahku.
Kemudian dia menceritakan keinginannya kepada yang lain dan mereka cukup sedih.
Apa ibu yakin ingin kembali?
Bagaimana kalau ada sesuatu yang bisa kita ubah?
Terima kasih, Putri, tapi aku sudah membuat keputusan. Aku harap kalian bisa mengerti itu.
Ya, jika itu yang kau inginkan, anak buahku akan mengurus semuanya dan kereta akan siap saat kau membutuhkannya.
Freo sangat sedih tentang hal ini.
Apa ibu yakin tentang ini?
Apakah aku harus ikut?
Freo, ibu membuat pilihan ibu.
Ini adalah hidupmu. Lakukan dan jalani dengan cara yang membuatmu bahagia.
Aku akan merindukan ibu.
Jaga dirimu, sayang.
Dan dia pergi, kembali ke rumahnya dengan penuh semangat.
Aku tidak sabar.
Ketika dia tiba, pohon apel bingung.
Apa yang kau lakukan di sini?
Dame yang baik memeluk teman lamanya dan menceritakan semuanya.
Jadi, kau akan tinggal di sini untuk selamanya?
Oh, menyenangkan sekali.
Aku akan merindukan Freo.
Tapi dia bahagia di sana dan itulah yang terpenting.
Sekarang, bagaimana kalau kita berbincang sedikit?
Dame yang baik sangat bahagia berada di rumah, mengobrol dengan pohon apel dan juga dengan angin utara yang terkejut.
Tahun-tahun berlalu, ia terus tinggal di sana, menikmati gaya hidupnya yang sederhana bersama kedua temannya.
Suatu hari, dia mendapat kunjungan kejutan.
Keajaiban dalam apel telah memungkinkannya untuk melihat keduanya.
Freo, Millie, menyenangkan sekali. Kalian berkunjung ke sini lebih awal. Kami datang membawa berita.
Oh, apa itu?
Apakah itu kabar baik? Apakah kabar buruk?
Ya, Milly dan aku memutuskan untuk menikah.
Sorak-sorai dan teriakan terdengar di sana.
Oh, aku ucapkan selamat. Hahaha, aku bahagia untuk kalian berdua.
Ya, Milly dan aku bertanya-tanya.
Jika kau datang untuk tinggal bersama kami.
Dame yang baik terkejut dengan undangan itu.
Dia berpikir sejenak, tapi.
Aku menghargai tawarannya, cintaku, tapi aku akan tinggal di sini. Aku akhirnya bahagia.
Aku mengerti, Bu.
Maka, Dame yang telah menggerutu begitu banyak akhirnya menemukan kepuasan dalam berkat yang selalu ia miliki.
Mengeluh terus-menerus tentang apa yang tidak kita miliki berubah menjadi kebiasaan.
Di mana bahkan jika hidup kita dihiasi dengan kekayaan dunia, kita masih menginginkan lebih.
Kebahagiaan tidak terletak pada gemerlapnya materialistis.
Itu terletak pada pemahaman bahwa lebih banyak tidak selalu jawaban.
Jadi, ingatlah untuk lebih mencintai, hentikan keluhanmu, dan nikmatilah berkat yang kau miliki.
jangan lupa untuk berlangganan